Berikutnya Persebaya Surabaya dijatuhi sanksi karena kehadiran supporter mereka.
Dalam laga tandang kontra Persija Jakarta di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Berdasarkan hasil sidang komite disiplin pada Kamis, Persebaya didenda 25 juta rupiah.
Sanksi tersebut dijatuhkan Komdis PSSI karena melanggar aturan larangan kehadiran supporter tamu di pertandingan tandang.
Tak hanya Persebaya yang terkena sanksi denda, Persija selaku tuan rumah juga kena getahnya.
Nah, panitia pelaksana pertandingan Persija dianggap lalai melaksanakan tugasnya.
Dan juga gagal mengantisipasi kehadiran supporter Persebaya di GBK.
Dan hal serupa juga dialami Persib Bandung dan juga Persik Kediri.
Keduanya juga didenda 25 juta rupiah karena Bobotoh kedapatan hadir ke markas Persik saat Persik menjamu Persib.
Pada laga pekan ke-5 Liga 1.